Kalimantan Selatan merupakan salah satu wilayah penyangga.
Ibu kota negara Nusantara yang menjadi daerah pintu masuk.
Hal ini terjadi karena secara geografis.
Kalimantan Selatan berbatasan dengan Kalimantan Timur.
Dan menjadi satu-satunya jalur transportasi darat.
Yang bisa menghubungkan IKN.
Kalimantan Selatan pun memiliki berbagai fasilitas sarana industri.
Yang diperlukan seperti bandara internasional.
Dan pelabuhan kapal yang merupakan area perdagangan utama di Kalimantan.
Wakil Ketua DPD RI Mahyudin saat melakukan kunjungan kerja.
Dalam rapat dengar pendapat dan aspirasi daerah di Kalimantan Selatan.
Selasa siang pun menyatakan perlu menginventarisasi kebutuhan pembangunan.
Yang akan diperjuangkan di tingkat nasional.
Salah satunya menyangkut ruas jalan.
Kemarin saya sudah berkendaraan dari Kaltim sampai ke Kalteng.
Itu jalannya rusak semua gara-gara rata-rata kelas jalannya.
Memang untuk beban gandarnya 8 ton ya.
Sementara mobil yang lewat 20 ton.
Kita tidak bisa menyalahkan mobil yang lewat karena itu kebutuhan.
Sehingga menurut saya kalau nanti pelabuhan laut dari Batu Licin sampai ke Banjarbaru.
Itu memang harus disiapkan jalan yang kualitas jalannya kelas highway.
Yang bisa dilewati kontainer, trailer, dan sebagainya.
Jadi itu kira-kira masukan-masukan nanti yang akan kita sampaikan sama pemerintah.
DPD RI juga menilai Undang-Undang IKN saat ini belum menyentuh wilayah penyangga.
Tetapi hanya berfokus pada wilayah pusat IKN.
Seharusnya aspirasi-aspirasi yang tidak masuk dalam Undang-Undang IKN itu.
Bisa diakomodir di dalam RUU yang saat ini sedang dibahas oleh Komisi 2.
Yaitu RUU Provinsi Kalimantan Selatan, RUU Provinsi Kalimantan Timur.
Dan RUU Provinsi Kalimantan Tengah.
Sebagai pengganti undang-undang darurat pada tahun 1950-an.
Sementara itu, pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan berkomitmen.
Menopang suksesnya IKN.
Karena Kalimantan Selatan akan menjadi jalur strategis transportasi darat.

Kalimantan Timur. Nanti ditetapkannya.
PKN di transportasinya akan melalui Kalsel.
Nah, dukungan dari pemerintah pusat juga kita harapkan.
Agar bisa meningkatkan infrastruktur pendukung.
Untuk menjadi jalur transportasi nanti yang langsung ke ibu kota negara.
Kemudian SDM, kita tidak mau di wilayah Kalimantan.
Kita hanya sebagai penonton.
Otomatis kita berharap.
SDM Kalimantan Selatan juga harus ditingkatkan.
DPD RI akan memberikan masukan dan rekomendasi kepada DPR RI.
Serta Presiden agar daerah penyangga juga diprioritaskan.
Demi suksesnya IKN Nusantara di Kalimantan Timur.